Kepanikan warga Sukabumi saat berusaha untuk menyelamatkan diri dari terjangan banjir.
Tampak dalam video warga berjalan menerobos derasnya banjir.
Di sela ketakutan air yang terus naik.
Inilah video amatir milik Bunga.
Saat dirinya berusaha untuk menyelamatkan diri ketika banjir menerjang kediamannya.
Bunga bersama kedua orang tuanya menerobos banjir untuk menyelamatkan diri.
Mereka tidak menyangka air begitu deras menerjang rumah dan menyapu seluruh harta bendanya hilang terbawa banjir.
Air yang tiba-tiba naik membuat warga pun langsung mengevakuasi diri tanpa sempat membawa apa pun.
Untuk ke lokasi yang lebih tinggi.